Pemerintah mengimbau masyarakat tidak mudik menggunakan sepeda motor.
Dan menjelang mudik Lebaran 2022, kita tahu harga tiket pesawat ini terpantau meningkat drastis.
Idul Fitri tahun ini mendorong antusiasme masyarakat yang rindu kampung halaman untuk melakukan mudik.
Harga tiket pesawat di sejumlah online travel agent terpantau naik.
Dan tahun ini pemerintah menetapkan libur nasional Hari Raya Idul Fitri pada tanggal 2 dan 3 Mei.
Sedangkan cuti bersama Idul Fitri pada 29 April, 4, 5, dan 6 Mei.